Aku minta kamu untuk gugurin kandungan kamu sekarang. Nggak mungkin. Aku nggak mungkin gugurin kandungan aku. Aku bilang gugurin kandungan kamu sekarang.
Riko, Riko, aku besarin anak kita.
Kamu udah gila ya, Jess.
Oh iya, sorry. Harusnya kita kasih selamat ya.
Kalian sekarang udah pacaran? Laura nggak.
Aku gak akan biarin anak yang ada di dalam kandungan kamu hidup bahagia.
Istri Bapak positif hamil.
Foto laki-laki yang sudah memperkosa ibu aku.
Apa Bapak kenal sama orang di foto ini, Pak?
Beliau mah sudah 10 tahun lebih tinggal di sini.
sepuluh tahun pak
Waktu dia datang ke desa ini.
Dia sudah punya.
Istri dan seorang anak perempuan.
Yang sekarang kira-kira sudah berumur 19 tahun.
Iya, Nak Rizky mau diantar ke rumahnya.
Oh, enggak usah, Pak, enggak usah.
Tadi saya sudah ke rumahnya dan kayaknya rumahnya kosong, Pak.
Waduh, ke mana ya?
kalau si anak bapak
Itu Bapak nggak tahu.
Kalau gitu saya pamit dulu, Pak, ya.
Saya akan terus cari orang ini.
Terima kasih, Pak. Assalamualaikum.
Tarik, tarik, tarik, tarik, tarik. Assalamualaikum.
Maaf Pak, Bapak.
Pernah lihat orang ini, Pak?
Bapak tahu nggak di mana dia sekarang?
Oh, barusan aja berangkat.
Bilangnya mau ke terminal katanya.
Mau ke mana, Pak?
Tadi kalau Bapak nggak salah dengar, mah dia bilangnya mau berangkat ke Jakarta.
Tahu saya.
Yang beli tiket di sini itu kan banyak, puluhan.
Jadi mana saya ingat satu persatu.
Aduh Mbak, tolong Mbak.
Mbak inget-inget lagi aja, Mbak.
Dia mau pergi ke Jakarta.
Tolong, Mbak ya.
Tunggu sebentar ya, Mas.
Pasti baru aja dia beli tiket di sini, Mbak.
Kalau gitu Mas ngecek ke bis di Terminal 5 aja deh.
Terminal 5 ya. Oke, makasih, Mbak ya.
Bandung, ya, Bandung, Bandung, Bandung, Bandung, Bu. Mas, mas.
Kalau bis jurusan Jakarta.
Aduh, sayang sekali, Pak. Baru aja berangkat.
ya bandung bandung bandung bandung bandung
Loh, Mano, kok udah pulang?
Mas Riko, sekarang Mas Riko ada di mana?
Ya udah berangkat kerja dong sayang.
Oh, iya. Kalau gitu Mano ke kamar dulu ya, Ma.
Ingrid, kamu ngerasa nggak ada sikap Mano yang aneh?
Apanya yang aneh, Mas?
Kamu sadar nggak kalau Mano terakhir ini agak tertutup?
Ya ampun, Mas. Itu sih mungkin bawaan hamil.

Bukannya udah jelas.
Kamu nggak usah cari aku lagi.
Terus sekarang kamu ngapain?
Aku kan kerja di sini.
Aku minta kamu untuk gugurin kandungan kamu sekarang.
Aku nggak mungkin gugurin kandungan aku.
Aku bilang gugurin kandungan kamu sekarang.
Aku besarin anak kita.
Kamu udah gila aja.
Oke? Jaminannya apa? You have to trust me. Aku pegang janji kamu, Jess. Tapi kalau sampai
Kamu bocorin berita ini. Kamu nggak
Thank you.
kamu pegang janji aku aja
kamu pegang janji aku aja
kamu harus percaya padaku
aku pegang janji kamu jess
Ah.
kamu gak mau tau aku bisa ngapain aja